Balapan menggunakan kereta api stainless steel generasi baru.
Jadi pas dia bilang kayak gitu, gue akhirnya pulang.
Lalu menurut Anda bagaimana nih Bang Melki?
Ini yang ketiga berarti.
Itu bisa diolah dan bisa dieksploitasi sebagai phishing dan sejenisnya. Dan itu sangat.
Serta mendukung teknologi memasak yang lebih bersih.
Caranya tinggal masukin email dan nama aja di website kita.
Itu sebenarnya Citra Satria.
Dan yang paling penting adalah jumlah kapasitas masing-masing ruangan.
Kini giliran Malaysia yang mengalami hal serupa.
Camilan gurih asal Guangdong, Tiongkok ini sudah beradaptasi dengan budaya setempat dan pastinya halal.
Nah, satwa yang sudah didomestikasi itu memang manusia itu membuat captive breeding ya.
Karena biasanya antrian makanan itu kan lama sekali.
Yestoyo bangga betul menunjukkan semua hasil karya anak-anak didiknya.
Untuk mengetahui apa yang dirasakan Marco selama tinggal bersamanya.
Apalagi melihat pileg kemarin suara Anda cukup besar begitu untuk Bandung.
Ada pada pihak produsennya.
Setelah dari kampus kita juga penasaran.
Nggak tahu nih mau pilih yang mana.
Orang-orang di bawah gue. Itulah kenapa gue berharap ketika gue menjadi pelatih nanti, gue bisa transfer hal-hal itu gitu. Jadi.
Sehingga bisa memantau bahwa ada pasien yang benar-benar membutuhkan.
Atau memerankan tokoh perempuan utama.
Tentang bagaimana persoalan mitigasi dalam pertandingan sepak bola di Indonesia.
Ini kan politis banget kesannya gitu loh.
Nah, artinya bahwa Jepang yang sementara standar gauge di banyak negara itu sudah 1435 mm atau 1 meter 435 cm.
Karena pemainnya kurang apa ya, kurang bisa menerima situasinya.
Saya buatnya adalah seleksinya berjalan.
Serta daun mint yang bisa dipilih.
Nah, memang dari penerapan Undang-Undang Nomor 1 Tahun 2022 itu melakukan desentralisasi fiskal.
Aduh, kayaknya nggak ada deh liputan yang nggak seru gitu ya.
Bagaimana caranya biaya-biaya yang selama ini.
Dengan penjual ayam hidup yang berada di Pasar Majestic.
Kalau interview gitu, gue juga jujur aja kadang-kadang.
Zaman dulu tuh uang sekolah beda-beda uang sekolahnya. Yang mampu seandainya 40.000, yang nggak mampu mungkin 15.000. Oke. Terakhir yang mampu bayarnya mungkin bayarin buat yang beasiswa kali ya. Maksudnya ada subsidi silang lah gitu.
Jadi banyak orang yang cukup respect dengan mereka dan ini saatnya mereka untuk step up jadi leader. Gitu.
Kita kan satu mes ya, dari Pluit tuh pas kuliah mau ke ini.
Itu ada contoh misalnya Gerindra sangat bergantung pada Pak Prabowo.
Itu salah satu target untuk menormalisasi produk tembakaunya.
Taiwan yang melarang pekerja migran Indonesia masuk negara itu sejak Desember 2020.
Dan kita tahu bahwa IQ nasional kita cuma 78 itu.
Online, media cetak, televisi, radio, dan liputan fotojurnalistik. Ini kan supaya insan-insan.
Laut Cina Selatan jadi rebutan enam negara.
Betul, betul. Tapi lu ada sambutan seperti biasanya?
Didandani oleh tangan lihai food stylist atau penata makanan, hidangan itu disulap menjadi semakin menggiurkan.
Makanan-makanan ringannya untuk berbuka.
Artinya kan di situ memang persaingan katakanlah masih agak ketat.
Tapi kayak belum bisa kontribusi banyak.
Salah satu restoran Chinese food yang menyajikan berbagai macam olahan pangsit.
Jadi training center adalah keharusan.
Sesuai dengan jenis sampahnya.
Apa suplainya, pasokan batu baranya terganggu atau gimana kan masalah juga. Iya.
Sama jangan lupa subscribe newsletter CNN Indonesia. Betul.
Kemunculan pangsit di Indonesia berawal dari adanya perdagangan dan penyebaran agama.
Sementara menurut kita gitu ya. Ya.
Jakarta yang lain tidak kebanjiran, kita sendiri yang kebanjiran di sini.
Tahun, 10 tahun, 10 tahun di Tabloid Bola, 10 tahun di Jawa Pos.
Apa kemudian jenis iuran yang akan disesuaikan dengan adanya penerapan kelas rawat inap standar ini.
Ketika kita mau tim nasional kita punya tentu jangka panjang gitu kan.
Lalu didukung sama environment yang luar biasa juga.
Karena ditakutkan nantinya kesaksiannya ini sudah diberikan.
Eh, Ton, tapi balik lagi ke ini ya, nanti aja lah itu bahas itu nanti terakhir aja.
Gitu. Dalam hati udah lari aja. Sampai mana kemampuan gue, udah gue lari. Tapi dari
Buka bersama di sana dengan kelompok ini.
Sekarang udah semester berapa sih di UPH tuh?
Udah waktu itu udah sempat ngobrol-ngobrol sih.
Sudah 30 tahun lebih ia menyediakan jasa reparasi dinamo ini.
Pindah dari SM ya kayak kalau nggak salah. Faisal SM.
Atau putar balik lagi ke Jawa Barat begitu, Bu Thalia?
Giliran saya bilang saya nggak lanjut.
Yang memang ada juga aturan tentang QRIS. Iya, iya, iya, iya.
Sehingga terjadi balas-balasan.
Atau mungkin sekarang baru mau menyiapkan sarapan buat keluarga ya.
Sekarang itu ya kalau ada BPJS 1 ya, tapi BPJS 1 itu kan juga tidak 1 kali 24 jam.
Itu kalau dalam bidang ekonomi atau energi dan sebagainya itu kita sudah sering mendengarkan, Ibu ya.
Bukan dibubarkan, tapi pembicara dihalangi.
Sebenarnya kesiapan dari OJK sendiri nih seperti apa sih Pak Tongam gitu?
Yaitu kedekatan pawang dan juga satwa.
Juga kami pasarkan di luar negeri sebagai daya tarik wisata.
Pada saat menyerahkan tersangka.
Nah itu berarti tuh kayaknya tuh.
Jadi untuk pemilih itu ada tiga kategori.
Karena penelitian yang ada hingga saat ini mengatakan.
Karena itu yang hampir 45%, 50% dominan sampah kita itu sampah organik.
Dan yang paling penting adalah rumah tangga tersebut tidak memiliki alat pemasak listrik.
Yang sering saya sebutkan juga di berbagai tempat.
Dan cara berkomunikasi yang paling mendekatkan gitu.
Lantas, bagaimana pengalaman mereka menggunakannya?
Karena dua panggung ini yang berada di luar itu menutup jalur evakuasi.
Betul. Jadi untuk dekoratif lah ya kalau buat di rumah atau pinggiran kolam renang.
Jadi memang salah satu faktor di mana terjadi peningkatan.
Tadi apa mana ya? Dok, gue lupa lagi tuh.